Seorang bayi berusia 4 bulan di Garut ditemukan tewas di dalam kamar.
Meski belum dipastikan motifnya, korban diduga dibunuh oleh ibu kandungnya.
Sementara di Tasikmalaya, kasus penelantaran dua balita yang ditinggal di sebuah pesantren mulai terungkap.
Puluhan warga Patrol Sindang Palay, Garut gempar karena kematian Ismail Nugraha,
Bayi berusia 4 bulan di rumahnya Senin petang.
Padahal sebelumnya bayi ini sehat bugar, tidak memiliki riwayat penyakit sejak dilahirkan.
Ayah kandung korban hanya bisa pasrah menerima kenyataan pahit buah hatinya tewas tragis.
Bayi laki-laki pasangan Jajang Suryaman dan Cece ini diduga jadi korban pembunuhan ibu kandungnya sendiri.
Meski belum dipastikan motifnya, Cece sudah menyerahkan diri ke Polsek Karangpawitan dan mengakui perbuatannya.
Setelah kita dalami, ternyata ada seorang ibu yang mengakui ke kita, ke sini, datang ke polsek bahwa dia telah.
Apa namanya?
Ibu kandungnya itu.
Sampai sejauh ini masih belum diketahui kenapa sampai tega gitu.
Belum, kita belum pendalaman karena kasusnya kita limpahkan ke Polres.
Semua dilimpahkan ke Polres.
Sementara itu, kasus orang tua yang tega membuang dua anak kandungnya di Masjid Pondok Pesantren Suryalaya, Tasikmalaya akhirnya terungkap.
Pelaku adalah pasangan nikah siri yang sejak 2009 silam menjalin hubungan tersembunyi.
Pasangan itu menjalani pemeriksaan saat berusaha menjemput anaknya yang sudah ditelantarkan 10 hari.
Ya, kita untuk kasus penelantaran anak ini, kita langkah-langkah kita adalah memeriksa dari orang tua pada anak-anak tersebut.
Tidak dilakukan penahanan, Pak Kasat?
Belum, belum. Kita masih memeriksa dulu. Untuk
Jadi ceritanya untuk orang tua datang sendiri ke pesantren dari Pak Suralaya, itu aja.
Dua anak kandung mereka buang karena tak kuat.
Dengan tekanan dari keluarga.
Dari pernikahan sah si suami.
Mereka sengaja membawa anak kandungnya ke Pondok Pesantren Suryalaya dan menyerahkan dengan bekal uang Rp150.000 serta surat wasiat.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia daerah sebelumnya hendak menyeret kedua orang tua ke pengadilan, akhirnya mencabut laporan.
Tim Liputan, Transmedia.